Kita akan update kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 2.853 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 440.569 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diumumkan tambahan 3.969 pasien sembuh dan totalnya kini 372.266 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 75 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 14.689 jiwa.